Abis ini Putri pulang ya.
Iya sayang, kalau kamu memang sudah baikan.
Tapi tunggu dulu, nanti dokter bilangnya gimana.
Putri, kalau masih sakit menurut ibu udah.
Di sini aja, Putri. Di sini enak.
Sekarang gue bisa menekan Om Lemos untuk mendapatkan Putri.
Sekaligus membuat dewa menderita.
Aku
Pada.

Apa sama suster di dalam. Kok dibilang asal? Wah, enggak ya. Asal masa.

tapi tunggu dulu nanti dokter bilangnya gimana
Tapi tunggu dulu, nanti dokter bilangnya gimana.
Putri, kalau masih sakit menurut ibu udah di sini aja, Putri.
Di sini enaknya yes Putri, apa-apa dilayanin, apa-apa diurusin. Udah serasa jadi orang kaya yang mau sini.
Kalau ibu jadi kamu, mah ibu mendingan di sini aja. Tinggal makan tidur, makan tidur, makan tidur. Enaknya. Yes.
Tolong jangan sakitin Dewa.

Kamu gak usah ngajarin Papa ya, Put. Papa tahu kok apa yang harus Papa lakukan.
Dewa benar. Papa tuh emang egois. Sekarang gue udah mulai paham kenapa Dewa selalu jauh dari Papa. Gue jadi kasihan sama Dewa.
Putri.

Udah, Bah. Biar aku aja yang peluk Putri.

Aku takutnya Papa buat macem-macem lagi sama Putri.
Hei, hei, hei, hei, mulut itu dijaga ya, nggak yes bingit itu. Eh, nggak punya sopan santun sekali ya.
Biar gimana pun juga, papa kamu itu udah mau capek-capek loh, repot-repot nyelesain semua ini.
Gak kayak kamu, gak yes. Cuma bisa bikin masalah.
Repot-repot. Bukannya kalian orang tuanya Putri?
Keselamatan anak itu nomor satu untuk orang tua.
Gak usah ngajarin ya.
Tante, orang tua tuh gak ada hitung-hitung sama anak kandungnya sendiri.
Apa jangan-jangan Putri bukan anak kandung kalian?
Ini si kepompong rempong bingit ya.
Jaga tuh mulut ya, nggak yes.
Kalian di rumah sakit pada bikin berisik kayak begini sih?
Emosi ini sedih.
Udah ayo kita balik.
Dengan Pak Lemos.
Iya, saya sendiri. Ada apa, Pak?
Mari, ikut saya ke kantor.
Buat apa saya harus ke kantor polisi, Pak?
Ada tuntutan dari Bapak Marsio.
Lebih jelasnya, mari ke kantor polisi.
Ada apa? Pak, Putri ikut ya.
Putri, lo itu belum sehat.
Lo mendingan istirahat di rumah aja ya.
Pokoknya gue harus nemenin papa.
Pak, Putri temenin ya.
Sat, mendingan lo anterin ibu pulang ya.